Seorang pemuda di Lumajang ditangkap polisi karena memiliki pohon ganja di rumahnya.
Sementara itu di Probolinggo, 3 pengedar pil koplo ditangkap.
Anggota Intel TNI usai bertransaksi ribuan pil koplo berbagai merek.
Sejumlah polisi dari Satuan Reserse Narkoba Polres Lumajang berpakaian preman.
Langsung melakukan penggeledahan di rumah MS, warga desa Tempeh Tengah, Lumajang, Jawa Timur.
Satu persatu kamar dan ruangan di dalam rumah digeledah secara teliti oleh petugas.
Hasilnya petugas menemukan pohon ganja yang ditanam pelaku di halaman belakang rumahnya.
Tak hanya itu, petugas juga berhasil mengamankan 3 linting ganja siap pakai serta puluhan butir pil koplo.
Kepada polisi, pelaku mengaku menanam ganja untuk dikonsumsi sendiri dengan dalih untuk menambah stamina.
Dari hasil pengembangan, polisi juga mengamankan dua pemuda lainnya, SN dan HW.
Keduanya warga Pasirian yang pertama kali menjual daun ganja kepada pelaku.
Kini polisi terus mengembangkan kasus ini guna mengetahui jaringan pemasok daun haram tersebut.
Ika, SD, dan RT, ketiganya warga Jati, Kelurahan Mangunharjo, Kota Probolinggo.
Tak bisa berkutik lagi saat ditangkap anggota Intel TNI Kodam 5 Brawijaya Minggu malam.
Ketiga pelaku ini ditangkap usai bertransaksi narkoba berupa pil koplo di area diskotik.
Dari tangan pelaku, petugas menyita 2.230 butir pil dextro, 470 pak pil tireksifenidil,
Uang tunai Rp1,5 juta, serta buku data pengeluaran barang dan pembeli.
Penangkapan ketiga pelaku ini setelah banyaknya laporan dari masyarakat bahwa mereka sering melakukan transaksi narkoba di sebuah diskotik.
Rencananya usai diperiksa anggota TNI, ketiga pelaku langsung diserahkan ke polisi untuk proses hukum selanjutnya.